Nah, semua pasti setuju memetik kelapa bukan pekerjaan yang mudah.
Dibutuhkan keberanian dan cengkraman tangan yang kuat.
Untuk memanjat pohon setinggi lebih dari 10 meter ini.
Tapi kini semua bisa melakukannya.
Karena di Bali diciptakan sebuah alat pemanjat pohon kelapa.
Dengan pengoperasian yang mudah seperti berjalan saja.
Seperti apa teknologinya? Ini dia.
Pernahkah Anda membayangkan?
Memanjat pohon kelapa dengan sangat cepat tanpa peralatan apa pun.
Memang tidak semua orang mahir melakukannya.
Hanya yang terlatih sejak kecil dan punya keberanian besar yang bisa.
Tapi kini, banyak orang bisa memanjat pohon kelapa dengan mudah.
Di Bali, dikembangkan sebuah alat untuk membantu petani memanen kelapa.
Tiga sekawan asal Denpasar ini menciptakan Pongkor.
Dengan alat yang cukup sederhana, yaitu batangan besi, tali seling baja, dan karet ban.
Ide membuat pongkot berawal dari sulitnya mencari pemanjat kelapa dan besarnya upah.
Pohon yang relatif tinggi itu nggak semua juga bisa manjat.
Nah, itu juga dari hal itu kita mencoba gimana caranya kalau kita membuat alat yang orang yang tidak bisa memanjat pun bisa memanjat.
Ponkot kini sudah banyak digunakan para petani kelapa di Bali.
Gaya tekan kaki pada panel besi akan membuat kawat seling mengunci bidang pohon.
Sementara, tangan menjaga kestabilan dan daya cengkram kaki-kakinya.
Bila sudah terbiasa menggunakan pongkot, petani ibarat berjalan menyusuri batang pohon kelapa.
Memanen kelapa pun jadi terasa mudah.
Setelah ada alat ini, saya bisa metik sendiri.
Kalau dulunya bisa dijual langsung pada tengkulak.
Orang kalau dia metik pakai galah disambung tiga itu.
Tapi sekarang saya bisa metik sendiri, terus hasilnya juga bisa diolah.
Poncode yang sudah mendapat hak paten ini juga memperhitungkan faktor keamanan bagi penggunanya.
Untuk safety-nya sendiri gimana? Ini.
Kita udah siapkan juga ini sabuknya, kita ikat di sini, ini kita kaitkan di sini. Karena ini nanti kan ini.
Ikutin ini karena ini apalagi ada beratnya, ini udah ngunci.
Di sini ini mengikat ke badan.
Karena ini lebih kita perlu penting kita gunakan ketika kita mau ngambil pohon.
Kelapa ya. Kadang-kadang kan posisi badan agak ini ya. Benar.
Saya harus coba nih, Pak.
Coba Pak, kita langsung ke pohon kelapa sekarang.
Memang dibutuhkan koordinasi yang sangat mantap antara kaki dan juga tangan.
Untuk bisa menggunakan pontrot ini naik ke atas pohon kelapa.
Dan tidak hanya koordinasi, dibutuhkan juga kekuatan pastinya.
Dan yang terpenting adalah keberanian.
Masih jauh ya, Pak?